Kamu, nah. Ya udah sayang, Mama minta maaf ya. Maksud Mama cari kamu itu Mama mau minta bantuan untuk bikin kue. Kamu bisa kan sayang? Bisa, Ma, bisa, bisa. Mama tunggu di luar ya. Iya. Alhamdulillah ya Allah. Ya Allah, kalau sampai Mama buka ya Allah, Kak Fadil pasti bakal marah banget.
Kamu udah sadar? Gimana, Mila? Apanya yang sakit? Edo mana? Mila, kamu kok malah nanya Edo?
Edo udah aku usir, Mila.
Karena dia udah ngomong macam-macam sama kamu.
Dan aku gak suka itu.
Apa yang Edo bicarakan tadi itu benar.
Apa orang yang saat ini ada di hadapan Kamila bukan Kak Fadil?
Tapi kamu adalah Taufan.
Tolong jawab Mila, apa benar kamu Kak Taufan?
Kak Taufan mau mempermainkan Mila.
apa yang lucu
Mungkin aku Taufan.
Aku bukan Taufan.
Iya Mila, benar.
Aku Fadil suami kamu.
Masa kamu nggak percaya sih?
Tapi kenapa?
Kenapa tadi Edo datang dan Edo bicara seperti itu?
Ya kayak kamu nggak tahu Edo aja, Mila.
Edo kan seperti itu.
Dia suka mengacaukan rumah tangga orang lain.
Edo yang sekarang udah berubah.
Dan menurut Kamila,
Mila rasa apa yang Edo bicarakan tadi itu memang benar.
Dan apa yang tadi Edo bicarakan itu,
Itu masuk akal.
Apa benar yang dikatakan Edo?
Kalau Kak Fadil dan Kak Taufan itu bertukar posisi.
Kalau memang kalian bertukar posisi.
Apa alasan kalian melakukan ini?
Kenapa kalian membohongi Kamila?
Kenapa kalian tega menipu Kamila?
Apa kalian mau mempermainkan Mila, iya?
Mila, kamu tenang dulu, Mila.
Kamu tenang dulu.
Nanti hipertensi kamu kumat lagi, Mila.
Kamila nggak peduli sama diri Kamila sendiri.
Yang Kamila butuhkan sekarang adalah jawaban dari Kak Taufan.
Kenapa kalian mempermainkan Mila?
Kok kamu lebih percaya sama Edo, Mila, daripada aku?
Kamu lebih percaya sama Edo.
Yang bukan siapa-siapa kamu.
Dibandingkan aku suami kamu sendiri, Mila.
Kalau memang Kak Fadil bicara dengan sungguh-sungguh seperti itu.
Kamila percaya.
Tapi satu hal.
Tolong jawab pertanyaan Kamila.
Pertanyaan apa, Mila?
Saat di perjalanan.
Kamila sempat bertanya sama Kak Fadil.
Dan Kak Fadil belum sempat menjawabnya.
Saat Kamila sedang mengandung Kava.
Kamila mengidap.
Selain sop buah.
Apa yang Kamila

Memang kamu benar, Kak Fadil.
Itu adalah pertanyaan yang sangat mudah.
Karena Kak Fadil nggak pernah melupakan hal sekecil apa pun.
Ini bukan pertanyaan yang sulit bagi Kak Fadil.
Kak Fadil pasti ingat.
Apakah Fadil memang benar-benar udah lupa sama hal ini?
Tapi Mila, itu kan udah lama banget, Mila.
Itu cuma alasan.
Kamu bukan Kak Fadil.
Kalian bertukar posisi, ternyata benar.
Kalian bertukar posisi.
Kalian jahat sama Mila.
Kalian jahat, Amira.
Kalian jahat sama Mila.
Kamila benci kalian berdua.
Mila benci kalian berdua.
Mila, tolong dengerin aku dulu, Mila.
Enggak, Kamila nggak mau dengar apa-apa lagi.
Kamila nggak mau dengar.
Kalian berdua jahat, kalian berdua jahat.
Kalian mempermainkan Kamila.
Biarin aja deh.
Bu, saya ngelanjutin kerjaannya di dapur.